Terima kasih Anda masih di CNN Indonesia Newsroom.
Kita ke informasi ekonomi dan bisnis.
Pemerintah akan menyelidiki praktik monopoli tol laut yang dikuasai pihak swasta.
Menindaklanjuti hal ini, Presiden Joko Widodo meminta adanya pemain lain dalam bisnis pengiriman logistik tol laut.
Jokowi menyatakan tol laut yang ada saat ini diapresiasi oleh masyarakat dan pejabat daerah.
Bahkan mereka meminta rute dan frekuensi penggunaan tol laut ditambah.
Namun penggunaan tol laut saat ini hanya dikuasai oleh swasta sehingga pemegang kendali harga dipegang oleh satu korporasi.
Untuk itu Presiden Jokowi meminta adanya pemain lain di tol laut sehingga biaya pengiriman logistik bisa turun sesuai dengan harapan pemerintah.
Tetapi ada keluhan setelah ada tol laut itu.
Tapi akhir-akhir ini rute-rute yang ada itu barang-barangnya dikuasai oleh swasta tertentu.
Saya belum dapat ini swastanya siapa.
Sehingga harga barang itu ditentukan oleh perusahaan ini.
Ini tolong dikejar dan diselesaikan. Saya nggak tahu apakah.
Perlu intervensi dari Menteri BUMN untuk melakukan ini.
Tapi kalau tidak harus diberikan kompetisi.
Sementara itu, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyatakan kepada cnnindonesia.com,
Akan mengusut pihak swasta yang menguasai pengiriman barang di jalur tol laut.
Pihak swasta yang melakukan praktik monopoli ini mendominasi pasar pengiriman logistik dari Surabaya dan timur Indonesia.
Seperti Nusa Tenggara Timur, Maluku Utara, Maluku, dan Papua.
Menhub telah melakukan pengawasan, namun terkadang banyak masyarakat yang ingin mengirim barang hanya melakukannya lewat perusahaan tertentu.
Mantan Direktur Utama PT Angkasa Pura II ini akan membuat regulasi untuk melarang praktik monopoli tersebut.
Budi juga akan membuat sistem yang dapat memberikan informasi seputar jumlah pemesanan pengiriman barang sebuah perusahaan.
Jika jumlah yang dikirim terlalu banyak akan dibatasi.